Sakit. Paling itu cuma akal-akalan dia aja biar Mas mau pulang kan? Siti nggak mungkin bohong. Karena Mas sudah lama hidup sama dia. Jadi Mas sudah tahu bagaimana sifat Siti sebenarnya. Oh, jadi sekarang Mas mulai belain dia? Mas bukan belain dia. Tapi karena Mas sudah lama hidup sama
Sama dia. Jadi Mas tahu bagaimana sifat Siti sebenarnya.
Mas tuh kok nggak tahu ya, Mona ini cemburu.
Kenapa sih Mas nggak pernah bisa mengertiin perasaannya Mona?
Untuk apa kamu cemburu, sayang? Hmm?
Kamu kan tahu.
Apa pun yang kamu minta, Mas akan berikan buat kamu.
Kalau kamu.
Kalau kamu gini terus, kamu tuh bikin Mas betah di rumah.
Gue nggak usah mikirin mereka lagi.
Gua harus percaya sama Mona.
Bapak, kenapa Bapak belakangan jarang pulang?
Kalau setiap pulang ibu selalu cari masalah.
Bikin Bapak nggak betah di rumah.
Pak, Bapak boleh marah sama Ibu.
Tapi Bapak jangan nelantarin anak kita, Pak.
Apa kurang uang bulanan buat kalian?
Pak, anak kita bukan cuma butuh materi, Pak.
Tapi dia juga butuh kasih sayang dari bapaknya.
Ibu ini terlalu berlebihan.
Ida itu sudah besar.
Dia pasti tahu kalau bapaknya ini sibuk.
Bapak mau ke mana, Pak?
Urusan kita belum selesai.
Mona, sayang, sayang. Ya, Mas.
Ini uang yang kamu minta. Aduh sayang, kamu

sejak tak lama sampai sekarang dia diminta anak dengan cara menipu
Udah peringatin lu berkali-kali ya. Bayar utang lu.
Ngomong tarsuk.
Ngerti nggak lo?
Tapi bang, TV itu peninggalan almarhum.

Coba kalau Mas beliin Mona mobil, pasti Mona ke mana pun nggak perlu ngerepotin Mas.
Ke mana-mana jalan sendiri, ya kan?
Pak, Farida sakit, Pak.
Dia manggil-manggil Bapak terus.
Ibu mohon Bapak pulang ya, Pak ya.
Kasihan anak kita, Pak.
Siapa Mas yang telepon?
Ada urusan apa dia? Nyuruh kamu pulang.
Paling itu cuma akal-akalan dia aja.
Bir, Mas mau pulang kan?
Karena Mas sudah lama hidup sama dia.
Jadi Mas sudah tahu bagaimana sifat Siti sebenarnya.
Jadi sekarang Mas mulai belain dia?
Mas bukan belain dia.
Tapi karena Mas sudah lama hidup sama dia.
Jadi Mas tahu bagaimana sifat Siti sebenarnya.
Mas tuh kok nggak tahu ya?
Kenapa sih Mas nggak pernah bisa mengertiin perasaannya Mona?
Untuk apa kamu cemburu, sayang?
Kamu kan tahu, Mas itu cuma cinta sama kamu.
Mas udah gak punya perasaan apa-apa sama Siti.
Dan kalaupun sampai sekarang Mas masih berhubungan sama dia,
Itu cuma semata karena anak Mas.
Bukan karena Mas masih cinta sama dia.
Udah deh.
Jadi kamu jangan ngambek lagi ya.
Besok Mas akan beliin kamu mobil.
Beneran Mas mau
Kenapa panasnya belum juga turun?
Padahal obat dari dokter sudah diminum.
Sebentar ya sayang.
Sebentar lagi Bapak pulang.
Mas pergi dulu ya.
Aku kangen. Berarti malam ini kita bisa happy-happy dong,
Ya. Oke deh, aku tunggu ya. Bye. Bapak. Bapak. Nak, ini Bapak.
Iya, sayang.
Bapak janji Bapak nggak akan pergi-pergi.
Perhiasannya mau diapain?
Bapak jual.
Tambahan modal. Tapi Pak, perhiasan itu satu-satunya simpanan Ibu. Simpanan yang bisa
Kita pakai untuk biaya sekolah Ida kalau kita nggak punya?
Punya uang. Alah, nanti Bapak gantiin beliin yang bagus, yang mahalan. Ya. Tapi Pak, Pak. Alah. Minggir lah.
Bapak udah nyakitin ibu.
Ida benci sama Bapak. Kamu ini masih kecil.
Ngerti nggak? Pak, jangan kasar sama anak kita, Pak. Anak sama ibu sama aja. Nggak tahu berterima kasih.